Sekarang kita sudah lewat 14.
Tamu kita, Menteri ATR BPN sudah nunggu di luar.
Jam 14 ini juga kita diundang ada rapat Bamus.
Ya, karena ini masalahnya tidak sederhana.
Jadi kita cari waktu nanti yang panjang.
Sementara ini waktu yang tersedia Senin depan.
Jadi saya minta persetujuan Bapak-bapak dan Ibu sekalian.
Kita skors sampai hari Senin depan.
Saya pasti teman-teman setuju lah itu.
Masalah ini masalah serius.
Dari tadi kita dengar yang bagus-bagus saja.
Sementara publik di luar itu merasa pemilu kali ini.
Pemilu terburuk dalam sejarah reformasi.
Oleh karena itu asal kita jangan dengar yang bagus-bagus saja.
Kita juga harus terbuka untuk menerima informasi-informasi dari luar.
Karena orang yang duduk di dalam.
Jadi kalau tidak bisa merekam.
Bisa menerima informasi dari publik.
Ya, setuju dengan catatan.
Tidak ada mewakilkan besok yang penentu kebijakan.
Kalau ada orang yang mengatakan secara pribadi buruk.
Apa pandangan kita terhadap pemilu ini.
Dan minta persetujuan kawan-kawan juga.
Kita mau melakukan evaluasi tanpa
Masyarakat publik yang begitu masif.
Penyelenggara pemilu melakukan evaluasi.
Masyarakat itu banyak dorongan.
Masukan dan kritik itu dijawab.
Kalau kita tidak menseriusi.
Komisi 2 ini malu terhadap rakyat.
Rakyat lebih peduli terhadap
Jadi sampai yang diusulkan sama Pak Endro itu.
Silahkan nanti waktu saat kita mengambil kesimpulan.
Itu nanti pada saat kesimpulan.
Mohon diperhitungkan juga, pertimbangkan.
Izin, ada jadwal persidangan di MK sepertinya.
1 April itu adalah persidangan.
Urusan di sini juga punya tanggung jawab.
Yang ribut hari ini termasuk saya punya penilaian. Oke.
Dan saya harap DPR jangan jadi bantal stempel di sini.